Pemerintah pusat melalui Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar.
Panjaitan menerbitkan kebijakan baru lewat strategi khusus untuk mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19.
Saat momen perayaan Natal dan Tahun Baru mulai 18 Desember hingga 8 Januari 2000.
Di Jakarta, pengetatan aturan pembatasan tersebut diterapkan secara terstruktur.
Meliputi jam operasional pusat perbelanjaan, transportasi publik, persentase kerja.
Dari rumah hingga pengetatan orang untuk masuk ke Jakarta.
Bagaimana memahami narasi dan kebijakan ini dan seberapa efektif strategi baru ini yang dianggap rasa lama begitu.
Ini bisa mampu menekan penyebaran kasus COVID-19.
Kita bahas bersama dua narasumber dari luar studio yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Yang pertama, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria. Selamat malam, Pak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Dan juga ada Trubus Rahardiansyah, analis kebijakan.
Publik. Selamat malam, Pak Trubus.
Iya, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Oke, langsung saja kita berdiskusi soal yang kemarin baru saja berlaku kebijakan dari Pemprov DKI Jakarta.
Saya langsung ke Pak Wagub. Pak Wagub, banyak publik yang bertanya, khususnya warga Jakarta.
Kebijakan apa lagi ini sih Pak? Karena ada yang mengatakan ini kebijakan baru rasa lama begitu.
Jadi memang kami setelah koordinasi dengan jajaran di internal, Forkopimda dan pusat, tanggal 16 Pak Gubernur.
Setelah rapat kita mengeluarkan inbup untuk internal kami dalam rangka menyikapi perayaan Natal, Tahun Baru, dan libur akhir tahun. Terdengar suaranya.
Kemudian juga yang kedua mengeluarkan seruan Gubernur Provinsi DKI Jakarta terkait menyikapi libur panjang akhir tahun.
Beberapa di antaranya terkait PSBB transisi, memang kami masih memperlakukan jam kantor.
Itu sampai dengan jam 21 dan kapasitas 50%.
Namun kami minta tetap mengatur shift kedatangan dan kepulangan, termasuk shift jam istirahat.
Agar tidak terjadi penumpukan atau kerumunan.
Dan kami juga.
Minta sedapat mungkin dikurangi, kalau bisa di bawah 50%.
Dan alhamdulillah kebanyakan perkantoran malah di bawah 50% apalagi memasuki akhir tahun.
Sekalipun ketentuannya dimungkinkan sampai dengan 50%.
Yang kedua.
Yang kedua terkait warung makan, restoran, kafe, bioskop, mal.
masih sampai jam dua puluh satu
21 dengan kapasitas 50%.
Namun khusus tanggal 24 Desember sampai dengan 3 Januari.
2001, kita batasi jamnya sampai dengan jam 19.00 atau jam 7 malam.
Sekalipun kapasitasnya masih diperkenankan sampai 50%.
Tapi jamnya kita batasi sampai dengan jam.
Terkait transportasi umum di Jakarta.
Yang menjadi kewenangan Pemprov kami batasi.
Sampai jam 20.
Oke, Pak Wagub.
Paling tidak dalam catatan kita ada 7 poin baru kemudian yang tertuang dalam instruksi gubernur ini.
Yang dianggap narasinya sama saja.
Atau 11-12 dengan apa yang berlaku kemarin-kemarin itu.
Bagaimana kemudian kita bisa memahami soal ini, Pak Wagub?
Karena efeknya pun juga dirasa akan sama saja begitu sejauh pandemi ini berlangsung.
Ada perbedaan ya, perbedaan yang jauh kan.
Kan ada pembatasan.
Sebelumnya kan masih bisa sampai malam.
Sekarang itu dibatasi di 4 hari Desember menjelang Natal.
Dan 4 hari di menjelang akhir tahun.
Itu kan dibatasi sampai jam.
19. Itu artinya ya tidak bisa lagi kerumunan-kerumunan atau kegiatan-kegiatan setelah jam
Ini berbeda dari aturan yang sebelumnya yang masih diperbolehkan sampai jam 21 bahkan sampai malam.
Jadi itu pembatasan.
Kemudian yang kedua, kami juga akan meningkatkan operasi justisi.
Kita sudah koordinasi dengan Kapolda dan Pangdam dan lain sebagainya.
Di internal kami.
PP, Dishub, Dinkes, dan sebagainya.
Untuk terus meningkatkan operasi, pemantauan, pengawasan, dan penindakan.
Dan kita akan menindak tegas.
Dan mulai hari ini disiapkan titik-titik ya, apa namanya, bagi yang melanggar kita.
Yang tadinya kalau kita tindak di tempat.
Sekarang yang melanggar kita akan kumpulkan di 5 titik kabupaten kota.
Di wilayah DKI Jakarta.
Nanti dikoordinasikan oleh Polda Metro.
Mudah-mudahan ini memberi dampak yang lebih efektif.
Dampak jera bagi warga yang.
Sehingga kemudian Anda mengklaim bahwa kemudian pembatasan ini terkendali dan terukur begitu.
Saya ke Pak Trubus kalau gitu.
Saya ingin menanyakan Pak Trubus.
Sebelum kita membedah anatomi dari pembatasan terkendali dan terukur ini.
Bagaimana kemudian kita bisa memahami.
Dari Pak Wagub sampaikan bahwa ada narasi yang berbeda.
Tapi kemudian publik menganggap 11-12 saja, tidak ada yang berdampak signifikan juga.
Dari efek yang ditimbulkan begitu.
Bagaimana menjawab ini?
Iya, menurut saya ini gini, apa.
Selama ini dalam 33 itu kan sudah ada pengetatan gitu ya, pengetatan.
Kemudian ada Pergub 88 juga mengenai pengetatan.
Jadi artinya masyarakat ini sebenarnya sudah.
berarti sebenarnya sudah tahu gitu
Hanya persoalannya kan kenapa COVID itu menjadi menular?
Kan ini sebenarnya perlunya peningkatan kolaborasi antara Pemprov dengan masyarakat.
Ini yang perlu.
Jadi kalau kolaborasi atau kerjasama yang baik itu di dalamnya ada partisipasi masyarakat.
Maka yang terjadi adalah PSBB ketat itu bisa berjalan.
Sekarang dengan adanya PSBB.
PSBB malah sekarang itu istilahnya terkendali dan terukur.
Pembatasan terkendali dan terukur atau bahasanya PTT.
Ini kan masyarakat sebenarnya malah dibingungkan oleh istilah yang baru.
Yang di mana kemudian sebenarnya Pemprov tidak perlu mengeluarkan.
Tapi itu apa namanya hak internal pemprov ya.
Adanya Ingub nomor 64 maupun Pergub 17 gitu ya.
Menurut saya sebenarnya aturan sudah ada.
Tinggal itu saja di apa namanya ditingkatkan saja.
Karena masyarakat sudah terbiasa namanya ketat ini sudah tahu gitu ya.
Jadi tidak perlu lagi menggunakan istilah lain yang nanti bahwa ini konteksnya kita tahun Natal dan tahun baru atau Nataru.
Ini kan hanya persoalan di apa namanya waktunya.
Karena kita kan sebelumnya sudah ada pengalaman lah.
Pengalaman di mana namanya libur itu.
Ya, libur Idul Fitri terjadi peningkatan.
Kemudian libur apa namanya 17 Agustus ada peningkatan.
Libur Idul Adha ada peningkatan.
Libur Maulid Nabi ada peningkatan.
Nah, kemudian yang libur tanggal 9 Desember itu kita tahu ya.
Nah, ini kemudian kan masyarakat menganggap ini nantinya jadi horror gitu loh.
Horor di setiap hari libur.
Apa libur itu terjadi peningkatan.
Tetapi sebenarnya nggak perlu terlalu ini apa namanya.
Kemudian kita perlu mensosialisasikan lagi.
Perlu melakukan penelitian lagi.
Karena sebenarnya masyarakat sudah cukup paham dengan itu gitu ya.
Dengan tinggal aja katakan bahwa ini PSBB ketat.
Jadi seperti sebagaimana Pergub 33.
Nah, kemudian tinggal dikoordinasikan.
Ini kan yang perlu juga kolaborasi dengan ini apa wilayah penyangga kan gitu.
Wilayah penyangga karena memang kebetulan penduduknya masyarakatnya itu berasal dari wilayah penyangga.
Nah, tentu apakah diperlukan dengan seperti dulu ada ISKM kan.
Lagi misalnya atau apa istilah sekarang dengan perlunya tes antigen misalnya.
Nah ini kan semua tinggal disosialisasikan aja.
Diedukasikan pada masyarakat.
Jadi karena waktunya sudah nggak memungkinkan lagi kan.
Kita mau sosialisasi, mau ini lagi kan.
Tetapi ini sebenarnya masyarakat sudah cukup paham.
Hanya perlu diketahui bahwa di Jakarta ini kalau kita mapping itu masyarakat itu terkait dengan persepsi terhadap COVID.
Itu ada tiga jenis kan gitu.
apa namanya memahami bahwa COVID itu menakutkan, ya kan.
Dan banyak sudah korban.
Maka mereka umumnya patuh terhadap protokol kesehatan.
Yang kedua adalah masyarakat yang istilahnya tidak patuh gitu kan.
Masyarakat yang IGP emang gue pikirin.
Nah, ini kemudian protokol kesehatan juga kurang ngikutin lah gitu, nggak mau.
Yang ketiganya ya tentu masyarakat yang swing voter lah ya.
Masyarakat yang ragu-ragu.
Nah ini kan.
Meskipun jumlahnya juga nggak banyak.
Tetapi ini perlu dipahami ketika kita melakukan pengetatan nanti ujung ujungnya yang dua dan tiga itu tidak mau gitu kan.
Kalau dia tidak diberikan edukasi yang cukup.
Supaya paham bahwa ini protokol kesehatan gitu, Mas.
Pak Trubus, Anda ingin mengatakan bahwa kemudian tidak akan ada efek apa-apa begitu?
Dengan perubahan narasi sedikit pun ini tidak akan berdampak besar.
Iya, kalau dampaknya tidak akan besar.
Karena kan pada intinya masyarakat pada.
Ini kan sudah diketahui bahwa waktu kita mengatakan yang namanya PSBB transisi.
Itu kan masyarakat sudah tahu bahwa akan dibuka beberapa sektor yang kemudian kehidupan masyarakat kembali sedikit istilahnya new normal kan gitu.
Tetapi kemudian kita DKI Jakarta menerapkan lagi istilahnya rem.
Karena tingkat penularannya tinggi waktu itu keluarlah Pergub 88 gitu, direm lagi.
Hanya kemudian sempat menjadi apa namanya kurang apa namanya optimal.
Karena tidak didukung wilayah penyangga.
Nah, kemudian kalau sekarang kita mau melakukan ini lagi dengan pengetatan istilahnya PTT tadi apa.
Batasan terukur dan terkendali.
Ini kan juga perlu juga apa namanya membutuhkan satu proses lagi.
Sehingga untuk menghasilkan satu yang signifikan kan sebenarnya tinggal di sini masalah pengawasan.
Ya kan, pengawasannya ditingkatkan, kemudian itu kaitannya dengan law enforcement.
Apalagi DKI Jakarta sekarang sudah ada Perda nomor 2 tahun 2020.
Ya, di situ kan tinggal apa namanya breakdown menjadi pergub-pergub atau pergub yang sudah ada.
Misalnya Pergub 79 kan juga bisa dipakai itu.
Artinya untuk mengendalikan masyarakat yang menurut saya kaitannya dengan libur Nataru ini gitu, Mas. Oke.
Oke, oke, baik. Kita sudah dapat poinnya. Saya ke Pak Wagub.
Saya akan menanyakan bagaimana kemudian dasar kajian dari kebijakan baru ini.
apakah nanti bisa apa namanya sasarannya bisa langsung menyasar tepat kepada apa yang diinginkan khususnya di momentum nataru ini
tapi dijawabnya nanti pak wagub kita akan break dulu
siena indonesia prime news akan segera kembali
Selain itu, mereka juga akan menggelar program Midnight Sale akhir tahun secara virtual.
Selain tempat hiburan, jam operasional transportasi publik pun turut dibatasi.
MRT dan Transjakarta hanya beroperasi hingga pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Sementara KRL akan berakhir pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, bagi masyarakat yang hendak keluar masuk wilayah DKI Jakarta.
Melalui semua jenis transportasi umum.
Wajib membawa bukti swab PCR yang dilakukan minimal 2 hari sebelum keberangkatan.
Upaya untuk mencegah terjadinya kerumunan akhir tahun juga diikuti dengan larangan yang dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol M. Yusri Yunus menyatakan.
Pihaknya tidak akan mengizinkan kegiatan yang menimbulkan kerumunan pada malam tahun baru.
Pihaknya juga telah berkoordinasi dengan pihak gereja.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia
Dan kita lanjutkan kembali dialog kita.
Malam ini masih dengan narasumber saya, Pak Trubus, masih tersambung ya?
Ya, masih ya, kita juga masih menunggu untuk tersambung atau terhubung kembali dengan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria yang sempat terputus.
Kita masih tunggu, sembari menunggu saya ingin kembali ke Pak Trubus.
Pak Trubus, tadi kan sudah disampaikan bahwa kemudian pembatasan terkendali dan terukur ini.
Kemudian tertuang 7 poin baru begitu.
Yang di mana Anda mengatakan.
Jika tidak ada yang berbeda dengan apa yang dituangkan dalam kebijakan-kebijakan sebelumnya.
Tapi kemudian kita juga harus melihat bahwa apakah ini dasarnya hanya momentum liburan saja.
Untuk menghindari kerumunan dan juga menghindari momen momen perayaan begitu.
Atau memang karena dari apa yang dievaluasi selama ini kasus ini tidak menurun?
Transmisinya masih terus terjadi begitu.
Bahkan untuk Jakarta mungkin.
Angkanya masih terus tinggi.
Apa kemudian pengamatan Anda soal ini?
Iya, menurut saya memang apa tingginya.
Artinya sekarang ini angkanya kan masih di atas 1,5 ya.
Nah, maka yang terjadi kemudian kita lihat bahwa penularan yang tinggi itu mencerminkan.
Belum banyak perubahan yang terjadi dari tujuan semula.
Kita kan memutus mata.
hanya barang barang itu hanya untuk menghentikan hal hal yang terjadi di wilayah
Mata mengendalikan.
bukan semata mata mengendalikan
Karena itu ketika atau manakala kebijakan ini diterapkan menjelang libur tahun baru.
Ini kan seolah ini hanyalah apa namanya kebijakan yang sesaat gitu ya.
Sebenarnya harusnya belajar dari pengalaman sebelumnya kan gitu.
Pengalaman di mana penularan penularan di hari libur itu sangat tinggi. Tetapi kalau kita lihat yang terjadi.
Sekarang ini memang jadinya mengenai pengendalian kerumunan itu kan sudah dilakukan berkali-kali.
Tetapi kerumunan itu sendiri kan lebih banyak yang sifatnya massal gitu kan.
Meskipun terjadi di DKI Jakarta ada kerumunan karena faktor politik yaitu demo-demo.
Itu ya, juga ada faktor karena sosial keagamaan yang terjadi.
Nah, tetapi perlu diketahui bahwa kerumunan itu memang dianggap sebagai sumber terjadinya penularan yang cepat, yang masif itu gitu.
Jadi dengan demikian memang libur tahun baru ini juga ditakutkan kan masalah itu kerumunan dan kerumunan itu tadi gitu.
Meskipun demikian sebenarnya selama ini tidak banyak kerumunan yang terjadi.
Ya dalam arti kalau kita lihat misalnya di Ancol misalnya atau di apa namanya Ragunan.
Atau di Monas gitu ya.
Itu selama ini juga nggak terlalu banyak kerumunan yang signifikan gitu ya.
Hanya biasa saja.
Hanya masih bisa terkendali, artinya entah itu security, entah itu pengelola pengelola daripada tempat tempat.
Data itu masih bisa dikendalikan secara baik gitu loh.
Hanya kalau ini Natal dan Tahun Baru ini kan menurut saya memang karena momennya ada libur ya.
Di mana masyarakat memang sebenarnya situasinya itu.
Pengen liburan gitu ya.
Pengen liburan di akhir ini bersama keluarga.
Hanya kemudian karena kondisi terdampak COVID ini sudah cukup lama kan, hampir setahun lah.
Nah, ini masyarakat ini kan dihadapkan oleh tiga hal.
Pertama, daya beli yang menurun drastis gitu kan.
Yang kedua adalah konsumsi rumah tangga juga mengalami situasi memprihatinkan.
Kemudian yang ketiga adalah saving atau tabungan masyarakat juga sudah mulai hilang gitu.
Atau mulai habis.
Karena itu terutama diderita oleh mereka kategori MBR.
Masyarakat berpenghasilan rendah.
Nah, ini yang terjadi sehingga manakala liburan ini tetap dibatasi menurut saya ya.
Batasannya pun tidak akan berpengaruh banyak terhadap penularan itu.
Terjadi karena memang penularannya itu lebih banyak disebabkan oleh faktor faktor lain.
Di mana kontak-kontak di kantor maupun di ini.
Karena ini dengan apa nanti liburnya ini disekat-sekat gitu ya.
Mereka masih masuk ke kantor itu juga ada kemungkinan masih terjadi penularan di kantor itu gitu loh, Mas.
Oke, jadi menurut Anda sasarannya sekarang apa nih yang lebih tepat?
Ya sasarannya, menurut saya sasarannya ya ini, Mas.
Apa namanya, tempat tempat yang terbuka saja.
Ya tempat tempat wisata saja.
Kalau ya termasuk di dalamnya mal-mal lah gitu ya.
Karena mal-mal kan sudah yang penting tanggung jawab daripada ini kan pengelola mal kan.
Untuk membatasi gitu loh, Mas.
Jadi tempat-tempat seperti Ancol.
Seperti apa namanya Ragunan, Monas ya.
Teman-teman yang lain.
Atau kota tua yang selama ini tidak pakai untuk berkerumun kerumun.
Saya kira ya itu bisa dilakukan pengawasan secara baik gitu loh, Mas.
Oke, kalau Anda lihat kebijakan dari turunan pengendalian ini untuk tracing, testing, dan treatmentnya sudah tepat atau belum untuk DKI?
Sehingga kemudian dengan PTT ini dianggap akan lebih maksimal begitu.
Iya, kalau apa namanya selama ini yang 3T itu kan.
DKI Jakarta relatif baik dibanding daerah daerah lain ya.
Artinya di wilayah tetangga itu jauh lebih baik DKI Jakarta.
Tracingnya itu maupun testingnya itu memang di atas WHO lah kira-kira prosentasinya.
Dan positive rate-nya juga masih relatif bisa dikendalikan.
Meskipun juga tinggi gitu ya.
Tetapi tentu dengan adanya PTT ini, pembatasan pukul dan terkendali.
Ini memang menurut saya akan sama saja.
Dalam arti di sini.
Juga akan ada apa namanya integrasi di mana mobilitas masyarakat akan dalam situasi yang tidak jauh berbeda menurut saya.
Dengan kondisi kondisi di mana PSBB yang selama ini berlaku.
Hanya karena transisi.
Karena transisi itu ada pembukaan sektor-sektor.
Nah, di sekarang sektor-sektor ini sementara dikendalikan dalam arti dibatasi saja gitu loh.
Oke, yang paling penting apa sih sebenarnya menurut Anda?
Kalau kemudian kebijakan yang tertuang lewat instruksi gubernur, peraturan pemerintah sampai.
Kemudian ada undang undang begitu.
Tapi kemudian tidak bisa menyasar atau bisa menurunkan tingkat transmisi kasus ini.
Lalu apa selanjutnya?
Ya, menurut saya yang selama ini lemah itu kan masalah.
Bagaimana Pemprov kolaborasi dengan yang namanya masyarakat.
Ya kan, terutama di hari hari libur itu yang sudah terjadi.
Artinya hari libur di awal awal.
Awal pada Idul Fitri dan yang tadi saya sebut juga sampai di Idul Adha juga.
Nah, kemudian menurut saya ini memang yang paling penting adalah bagaimana peran serta masyarakat.
Karena selama ini hampir semua kebijakan baik itu undang undang.
Entah PP, entah pergub, sudah banyak pergub yang dikeluarkan.
Termasuk pergub juga keputusan gubernur.
Ada Ingub yang baru sekarang 64 dan ada Sergub juga.
Peraturan Gubernur 17 itu.
Menurut saya juga menjadi apa.
Banyak yang belum dipahami masyarakat.
Karena nggak bersosialisasi berubah lagi.
Kemudian meskipun alasan pemerintah selalu mengatakan bahwa.
Ini karena melihat situasi yang dinamis.
Di mana penularannya makin tinggi makin tinggi.
Sehingga perlunya dilakukan perubahan perubahan daripada aturan itu sendiri.
Tetapi yang jelas aturan ini sendiri memang karena kurangnya sosialisasi.
Ya informasi dan edukasi terutama kepada masyarakat.
Dan belakangan juga ada lagi Perda nomor 2 tahun 2020 sebenarnya.
DKI Jakarta itu.
Ini kan harusnya disosialisasikan.
Di mana kemudian pengendalian COVID ini bisa berjalan dengan optimal.
Tetapi yang terjadi kan malah empirisnya ya situasinya tidak banyak berubah.
Di mana kemudian terjadinya banyak kerumunan kerumunan yang baik karena faktor politik yang karena.
Demo-demo ataupun faktor sosial budaya yang selama ini ada.
Kita sudah dapat poinnya.
Nanti kita akan lanjutkan diskusi kita.
Sembari menunggu Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria untuk kembali bergabung dengan kita malam ini.
Kita break terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Baik, kita lanjutkan kembali diskusi kita malam ini di CNN Indonesia Prime News dan masih terhubung dengan.
Pak Trubus dan juga Pak Wagub sudah kembali bergabung dengan kita ya.
Ya, Pak Wagub, seperti yang tadi saya tanyakan ke Pak Trubus.
Masyarakat bertanya kemudian dengan adanya Sergub dan Ingub ini.
Dasar kajiannya apa sih Pak sebenarnya?
Apakah kemudian soal perayaan hari besar dan juga potensi keramaian yang terjadi, atau memang karena melihat.
Evaluasi kasus di Jakarta ini semakin hari yang semakin bertambah.
Transmisi penyebarannya juga semakin tinggi begitu Pak. Bagaimana menjawabnya?
Yang pertama, sebagaimana pengalaman kita di 3 kali libur yang cukup panjang di tahun

yang kedua tentu kita setiap hari memang kami mempelajari adanya peningkatan
Kedua, tentu kita setiap hari memang kami mempelajari adanya peningkatan.
Daripada kasus aktif virus corona itu sendiri.
Kemudian yang ketiga, tentu dalam setiap pengambil kebijakan kami selalu berdiskusi, berdialog, koordinasi dengan epidemiologi di internal kami.
Dengan Forkopinda, dengan Pak Menteri atau jajaran pemerintah pusat dan Satgas Pusat.
Jadi semua kebijakan yang diambil tidak pernah sepihak, semua berdasarkan fakta dan data dan masukan dari para ahli dan para pakar. Akhirnya kami memberanikan diri, selain waktu itu kami memperpanjang masa PSBB, kemudian juga kami mengeluarkan Ingub nomor 64 dan juga seruan Gubernur nomor 17. Prinsipnya semua dimaksudkan agar di masa libur panjang ini, perayaan Natal dan Tahun Baru, kita berharap tidak
Kebijakan kami ambil dan tentu kami juga berterima kasih pada pemerintah pusat yang telah memotong cuti akhir tahun atau libur bersama.
Yang dikurangi 3 hari, mudah-mudahan ini memberi dampak yang positif.
Kami sendiri selain terus memperbaiki, menyempurnakan berbagai regulasi, kami juga menghadirkan berbagai aparat.
Dan terus berkoordinasi dengan Kodam Jaya, dengan Polda Metro terkait operasi pemantauan, pengawasan, dan operasi justisi dan lain sebagainya.
Juga kami terus berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan dan Satgas Pusat juga terkait keluar masuk kota Jakarta.
Kemudian juga kami meningkatkan ya penertiban disiplin dengan berbagai operasi.
Namun demikian kami memang selalu ingin mengajak masyarakat agar kepatuhan, kedisiplinan, dan ketaatan.
Tidak karena ada aturan, tidak karena banyaknya aparat.
Karena semakin berat.
Ya, ketertiban, tapi lebih pada kesadaran masyarakat tersendiri bahwa disiplin ini, kepatuhan ini, 3M ini menjadi kebutuhan kita bersama.
Oke, Pak Wagub, ajakan Pak Wagub itu yang kemudian saat ini menjadi PR kita bersama.
Kepatuhan, kedisiplinan yang tentu harus dibarengi dengan penegakan hukum yang lebih tegas begitu.
Jaminannya apa Pak kemudian dengan adanya instruksi gubernur dan Sergub ini aspek penegakan hukumnya juga berjalan optimal?
jaminannya apa pak
Kami sudah koordinasi dengan Kapolda, Pak Kapolda dan Pak Pangdam.
Dari selain jajaran kami di internal Satpol PP, kami akan terus meningkatkan operasi justisi.
Meningkatkan pengawasan dan pemantauan setiap hari, hari ini apalagi hari libur.
Sabtu Minggu, Jumat, Sabtu Minggu ada peningkatan.
Dan hari ini seperti yang tadi sampaikan, kami akan ada juga operasi.
Dan prinsipnya kita ingin masyarakat sebetulnya bisa patuh taat.
Disiplin tidak hanya karena aturan dan juga penertiban, tapi lebih pada kesadaran.
Jadi kami terus mengkampanyekan dengan berbagai aplikasi yang kami miliki, media yang kami miliki, sosial media dan sebagainya.
Kami minta masyarakat patuh, taat, dan disiplin.
Dan kami sendiri di internal jajaran Pemprov telah menyusun satgas.
Mulai dari provinsi sampai ke tingkat kelurahan, bahkan RT RW, bahkan di setiap rumah.
Kami minta anggota keluarga menunjuk satu anggota keluarga.
Sebagai kader COVID yang terus berinteraksi dengan ketua RT, ketua RW.
Dalam berbagai interaksi terkait pencegahan dan penanganan COVID.
Oke, terakhir dari Anda Pak Trubus, sudah ada jaminan dari Pak Wagub mengenai kebijakan baru ini.
Apa catatan untuk Anda khususnya untuk menjalankan kebijakan ini?
Biar tidak ada lagi celah untuk melakukan pelanggaran khususnya bagi masyarakat.
Menurut saya memang apa sudah tadi sampaikan Pak Wagub.
Itu memang niatnya kan kita segera memutus mata rantai penyebaran COVID.
Dalam arti ya konteksnya mengendalikan lah, mengendalikan dari penularan itu.
Dan masyarakat sebenarnya sangat apresiasi apa pun yang sudah dilakukan oleh Pemprov.
Ya cukup mematuhi, hanya persoalannya kan ini perlu dioptimalkan, ditingkatkan.
Karena apa? Karena memang penularan COVID-nya terus tinggi, terus tinggi.
Nah, ini yang menyebabkan masyarakat perlu menurut saya dilibatkan secara lebih luas.
Nah, jadi PSM, pendekatan peran serta masyarakat.
Yaitu pendekatan PSM itu perlu ditingkatkan, dioptimalkan ya.
Karena apa? Karena memang untuk menciptakan yang namanya kesadaran, kedisiplinan.
Itu memang dibutuhkan proses kaitannya dengan keterlibatan masyarakat itu sendiri.
Nah, kemudian yang kedua menurut saya yang penting juga bagaimana komunikasi.
Membangun komunikasi yang selama ini berjalan itu komunikasi publik khususnya karena pendekatannya lebih.
Komunikasi publik yang struktural, menurut saya ini perlu ditingkatkan lagi.
Terutama di tingkat RT RW ya kan.
Di mana kemudian keterlibatan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama maupun ormas-ormas juga sangat penting.
Sehingga jangan sampai kemudian kebijakan ini nanti hanya istilahnya itu jadi kesannya macan ompong gitu kan.
Jadi tidak bisa berjalan dengan baik, pada akhirnya peningkatannya malah tinggi sekali lah.
Ini yang dikhawatirkan sehingga kita perlu apa namanya ya mengantisipasinya dengan sangat sangat apa namanya optimal lah.
Sangat maksimal, terutama dalam soal pengawasan yang tadi Pak Wagub disampaikan itu.
Dan di situ juga koordinasi tentu kolaborasi dengan berbagai pihak termasuk dengan wilayah penyangga.
Nah, ini perlu juga masyarakat diberikan pemahaman yang utuh gitu ya.
Sehingga bahwa PSBB ketat lah bahasanya ini atau PTT gitu.
Pembatasan terukur dan terkendali ini dalam rangka menyambut libur Natal tahun baru ini sudah bisa berjalan dengan baik itu menurut saya itu, Mas.
Baik, baik. Kita akan bersama-sama begitu untuk mengawasi apakah kemudian instruksi gubernur dan juga seruan gubernur yang terbaru ini.
Betul betul bisa terstruktur dan juga terkendali, tidak hanya pemerintah yang bekerja tapi juga semua pihak termasuk masyarakat itu sendiri.
Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita malam ini.
Detasemen khusus anti teror Polri baru-baru ini membekuk 21 tersangka kasus terorisme dari jaringan Jamaah Islamiyah di 8 lokasi terpisah di Pulau Sumatera.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.